Baiklah, aku yang akan menundukkan kamu.
Kembali agar kau tunduk padaku. Ya, ya, ya, ya, ya, ya.
Nyai. Nyai. Bangun, Nyai. Nyai Kembang. Yei sangat cantik sekali, Nyai. Eik senang Yei sudah kembali.
Sisi Ei. Mak Lampir, terima kasih. Yai sudah membawakan Nyai Kembang kembali ke sisi Ei. Tenang, Tuan. Aku
Janji, aku akan lebih baik lagi menjaga Nyai Kembang.
Dan aku tidak akan membiarkan siapa pun.
Mengganggu ketenangan kalian berdua.
Tuhan bisa pegang janjiku.
Eik percaya ma.
Y bisa diandalkan sama E.
Aku pergi dulu, Tuan.
Jaga Nyai Kembang.
Tugas kalian sudah selesai.
Aku mengucapkan terima kasih pada kalian.
Aku tidak akan melupakan jasa kalian.
Suatu hari nanti.
Aku pasti akan membayarnya.
Jika kalian membutuhkan aku.
Aku senang bisa membantu Mak Lampir.
Begitu juga aku, Lampir.
Aku akan selalu siap membantumu.
Kalau begitu sekarang kami pamit.
Merinding banget, Kang.
Jangan biarkan binatang iblis itu lepas.
Dia pasti ada di sekitar sini.
Jangan tembak, Papi.
Jangan tembak aku, Papi.
Jangan tembak Papi!
Jangan tembak Papi.
Papi jangan tembak, Papi.
Siapa yang mau nembak kamu?
Wah.
Aku tidak mimpi.
Kamu seperti anak kecil saja, Mardian.
Sekarang kamu siap-siap ya.
Sebentar lagi mau ada acara siraman dan pengajian.
Mawar siapa ini?

Bunga dari siapa, Mbok?

Padaku? Ini Dena.
Pasti bunga mawar ini.
Dari Sembara.
Siapa lagi kalau bukan dia yang naruh deket jendela.
Untuk apa aku memikirkan Sembara?
Sebentar lagi kan aku akan menjadi milik Mardian.
Untuk apa aku memikirkan Sembara?
Laki pengecut seperti dia.
Dia sudah mengabaikan aku, maka dia juga harus kehilangan aku.
Sebentar lagi masa depanku dengan Mardian.
Kok belum siap-siap kamu?
Kamu kok kelihatan bahagia sekali, ada apa toh, Nduk?
Iya Bude, aku sangat bahagia sekali.
Karena sebentar lagi aku akan menikah dengan Mardian.
Terima kasih ya, Bude.
Bude sudah sangat perhatian sama Farida.
Bude juga yang pertemukan aku dengan cinta sejatiku, Mardian.
Aku sangat bahagia sekali, Bude.
Aku sudah gak sabar untuk menunggu hari pernikahan aku dengan Mardian.
Memang hebat pelet pangasihan Ki Salihun.
Farida langsung tergila-gila pada Mardian.

Kenapa aku harus ikut pengajian? Dasar kampungan.
Den. Nanti Doro Putri marah-marah lagi sama saya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dikemanain, Den?